Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah rumah pribadi.
Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam di Patra Kuningan Setiabudi, Jakarta.
Nur Alam menjadi tersangka dalam kasus dugaan tindak pidana korupsi.
Penerbitan izin pertambangan di Sulawesi Tenggara.
Belasan penyidik KPK Selasa sore menggeledah rumah Nur Alam.
Di Jalan Mikasa, Blok D2, Jakarta Selatan.
Penyidik menggeledah seluruh ruangan di rumah Gubernur Sultra.
periode 2013 hingga 2018 ini.
Untuk mencari dokumen penerbitan izin pertambangan di Sulawesi Tenggara.
Penggeledahan ini dikawal aparat kepolisian dan disaksikan oleh ketua RT setempat.
Bahwa mereka itu penghuni warga RT 05 RW 04. Membenarkan. Benar ya. Yang Bapak lihat tuh ada map apa gitu, Pak? Oh, saya nggak tahu, saya nggak tahu. Nggak lihat. Iya. Berarti disuruh menyaksikan proses penggeledahan yang dilakukan oleh KPK ini, Pak? Paling itu juga tiba-tiba udah penggeledahan saat itu, iya. Tapi diberitahu ya Pak, KPK, diberitahu oleh KPK untuk menyaksikan. Maksudnya? Ya waktu itu istilahnya dipanggil juga saya. Dipanggil. Ruang apa aja, Pak? Ruang kamar atau ruang? Ya, semuanya sebutin aja nggak ada. Tadi jam 3.30 kan dia balik. Dan saya nggak tahu. Oh, nggak tahu. Tapi Menyaksikan. Pak, namanya siapa, Pak?